Video ini dibagikan Joseph Hood dalam akun Instagramnya pada masa karantina selama 5 hari di Indonesia.
Turis asal Australia ini mengeluhkan karantina hotel yang longgar.
Ia dapat leluasa turun ke lobi hotel.
Bahkan ia bergurau dapat melarikan diri jika ia mau.
Berkat unggahan Joseph, kini pengawasan karantina menjadi diperketat. That happened straight away. And maybe the first 24 hours are a bit like, what's actually happening? How do we enforce this? But now they have army personnel at the front. They have security personnel. Like, it's full on now. But the first day was a bit like relaxed, but now it's totally strong. I wouldn't even leave my room. And Holiday Inn, where I'm staying, are doing a really, really good job. And the food's
Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia, Haryadi Sukamdani,
Mengakui adanya berbagai permasalahan di lapangan pada awal pelaksanaan karantina.
Hal ini disebabkan penugasan mendadak penyediaan kamar hotel sebagai tempat karantina oleh pemerintah kepada PHRI.
Sehingga tidak banyak cukup waktu untuk melakukan koordinasi.
Haryadi menjamin kini pengawasan sudah diperketat.
Kami juga memonitor semua tamunya supaya ikut protokol karantina.
Nah, ini juga penting karena banyak juga nih tamu-tamu yang bandel gitu kan, yang mau coba-coba.
Dia nggak ngerasa kalau dia ini sebenarnya dalam masa karantina, tapi dia coba-coba bikin aneh-aneh lah.
Keluar hotel lah, ya begitulah, bikin ulah macam.
Nah itu kita juga memberikan ini tegas gitu ya, memberikan.
Ada sekitar 10.000 kamar dari 105 hotel yang disiapkan dalam pelaksanaan karantina warga negara asing.
Dan warga negara Indonesia dari luar negeri sejak 28 Desember lalu.
Reza Ramadan, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.